Sekolah Tinggi Ilmu Kesehatan Stikes Bani Saleh Bekasi menggelar wisuda tahun ajaran 2019-2020 di Trans Studio Cibubur, Sabtu 31 Oktober 2020.
Wisuda yang dilaksanakan di tengah pandemi COVID-19 dihadiri perwakilan mahasiswa dengan mentaati protokol kesehatan yang ketat.
masih diwisuda di trans studio cibubur jakarta
Siswa Stikes Bani Saleh Bekasi melaksanakan proses wisuda pada Sabtu 31 Oktober 2020 di Trans Studio Cibubur, Jakarta.
Mahasiswa yang diwisuda berasal dari program studi keperawatan, kebidanan, dan farmasi.
Mereka lulus dari jenjang diploma, sarjana, hingga profesi.
Meski dilaksanakan di tengah pandemi COVID-19,
Prosesi wisuda tetap berjalan lancar dan hikmat.
Hanya perwakilan wisudawan yang hadir di lokasi.
Sedangkan lainnya bisa menyaksikan secara daring melalui kanal YouTube.
Panitia menerapkan protokol kesehatan ketat mulai persiapan hingga pelaksanaan.
Seperti mencuci tangan, menggunakan masker dan face shield, serta menjaga jarak.
Protokol kesehatan itu mulai dari persiapan, itu baik wisudawan dan panitia semuanya.
Kita adakan rapid test ya. Kemudian saat hasil rapid test itu juga.
Kami lanjutkan dengan kegiatan swab ya, artinya di situ screening akhir kita ya.
Screening akhir kita diakhiri dengan pemeriksaan swab atau PCR.
Di mana di situ yang mereka terdeteksi untuk tidak boleh.
Gitu ya, istilahnya positif, jelas kami tidak akan ikutkan ya.
Jadi yang di sini yang hadir adalah yang sudah free dengan segala protokolernya.
Di mana dari negatif itu dia juga harus menjalankan isolasi sosial dulu.
Seperti itu ya. Itu dari persiapan.
Stikes Bani Saleh yang berada di bawah Yayasan Bani Saleh merupakan perguruan tinggi yang berdiri sejak
1992. Stikes Bani Saleh terus berkembang meluluskan alumni yang islami, profesional, dan unggul.
Tak hanya itu, setiap program studi di Stikes Bani Saleh juga terus berupaya memperbaiki akreditasi dari tahun ke tahun.
Visinya adalah Islami, profesional, dan unggul akan kita capai tahun.
Rencananya kita insya Allah minggu depan kita ada akreditasi farmasi.
Kalau jika nilainya baik, kita akan buka prodi apoteker. Kemudian untuk kebidanan kita akan buka kebidanan S1.
Seluruh lulusan Stikes Bani Saleh diharapkan dapat bermanfaat di masyarakat, khususnya di bidang kesehatan.
Satrio Adi, Endra Rizaldi, Jakarta.